Kita beralih ke informasi lain, gelombang dukungan terhadap Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta terus bergulir.
Setelah internal PDIP, kini sejumlah warga ibu kota ikut mendukung.
Meski mendapatkan dukungan, Risma tetap bergeming tidak berkeinginan melepas jabatannya di Surabaya sebelum masa jabatannya berakhir.
Gelombang dukungan datang dari sejumlah warga dan sempalan teman Ahok yang kecewa.
Risma yang dianggap berhasil membangun Surabaya tanpa menimbulkan konflik horizontal dinilai berpotensi besar mengalahkan Ahok di Pilgub DKI tahun depan.
Risma mengaku sudah bertemu Ketua Umum PDIP Megawati untuk menyatakan penolakannya terhadap dukungan ini.
Ibu cerita, Bu Mega cerita ke saya kalau banyak dari partai minta saya ada ke Jakarta.
Tapi Ibu nyampaikan, ya itu Mbak Risma harus dari sini.
Dari sini yang seperti yang tadi saya sampaikan.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa sampai sekarang pun itu saya nggak pernah kepikiran itu.